Benar, orang tuh pengen terawih di masjid.
Ya, lu harus bisa deketin gimana caranya.
Yang tinggal di sekitar gunung api sebelum terjadi erupsi.
Iya, pertama kali ketemu dia SMP 1 malah.
Selama kesadaran dari masing-masing itu.
Begitu DPR nanti masuk lagi nih minggu depan, 2 minggu lagi masuk lagi kok mereka gitu ya.
Bagian dari PPKM tahap 2 untuk Jawa dan Bali.
Dari Partai Persatuan Pembangunan P3.